Kasus pembunuhan Brigadir Joshua terus berkembang.
Setelah berujung pada akhir karir Irjen Verdi Sambo dan sejumlah perwira polisi lain,
Kali ini sejumlah kejanggalan dalam kasus ini terus terungkap.
Terakhir, sejumlah pihak menyoroti soal kejanggalan penggunaan jet pribadi.
Oleh mantan Karopaminal Propam Polri Brigjen Hendra Kurniawan.
Yang merupakan anak buah Ferdy Sambo.
Mantan penasihat Kapolri Muradi mempertanyakan penggunaan jet pribadi.
Oleh perwira polisi saat menemui keluarga Brigadir Joshua di Jambi.
Muradi mendesak penggunaan jet pribadi oleh Brigjen Hendra diusut.
Tidak hanya itu, Muradi juga menyebut beberapa elit petinggi Polri dekat dengan pengusaha.
Bahwa yang saya tekankan soal etika tadi.
Etika sebagai perwira tinggi.
Dia bintang satu yang kemudian kelihatannya dengan gaji dan.
Dukungan anggaran apa pun susah untuk bisa kemudian menyewa.
Tidak wajar lah ya.
Seharga 500 sampai 600 juta.
Sejalan dengan Muradi, Ketua Indonesian Police Watch Sugeng Teguh Santoso.
Juga meminta Polri mengusut penggunaan jet pribadi oleh Brigjen Hendra.
Dalam kasus pembunuhan Brigadir Joshua.
Sugeng bahkan menduga penggunaan jet pribadi ini terkait dengan kasus judi online.
Yakni konsorsium.

Sugeng bahkan menyebut jet pribadi tipe jet T7.
JAB ini merupakan milik RBT yang disinyalir merupakan bos judi online.

900 XP yang dikelola atau disewa dari PT ACAM.
Ya, itu digunakan oleh Brigadir Jenderal Polisi Hendra ketika ke Jambi.
Nah, diduga kuat bahwa dana penyewaan pesawat ini.
Diduga kuat ya, dari konsorsium 303.
Sementara itu, inisial namanya dikaitkan dengan penyedia jet pribadi.
Untuk Brigjen Hendra Kurniawan, pengusaha Robert Priantono Bono Susatya,
Ketika dikonfirmasi cnnindonesia.com membantahnya.
Robert mengklaim tidak memiliki jet pribadi.
Oleh sebab itu, ia mempertanyakan bukti kepemilikan pesawat jet pribadi.
Yang dilayangkan IPW terhadap dirinya.
Sejauh ini telah merespon desakan pengusutan penggunaan jet pribadi Brigjen Hendra Kurniawan.
Kadiv Humas Polri Irjen Dedi Prasetyo mengungkapkan,
Penggunaan jet pribadi adalah bagian dari investigasi.
Dari tim khusus pembunuhan Brigadir Joshua.
Pembunuhan Brigadir Joshua sejauh ini dipicu dugaan pelecehan seksual.
Yang dialami istri Ferdy Sambo.
Namun seiring berjalannya waktu,
Kasus pembunuhan ini menuai beragam kejanggalan.
Mulai dari skenario Sambo yang akhirnya terbongkar.
Dan terakhir soal penggunaan jet pribadi dalam kasus ini. Tim Liputan CNN Indonesia.